Mulai Rabu 15 Juli, PT Kereta Api Indonesia meniadakan pemeriksaan kelengkapan surat izin keluar masuk atau SIKM.
Bagi penumpang kereta api jarak jauh dengan keberangkatan maupun kedatangan Jakarta.
Hal ini sesuai dengan arahan Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta, Syafrin Liputo.
Maka dapat kami informasikan untuk saat ini SIKM tidak lagi menjadi syarat bagi masyarakat.
Ataupun calon pengguna yang akan berpergian menggunakan KA jarak jauh.
Khususnya dari stasiun di area DKI Jakarta seperti Stasiun Pasar Senen ataupun juga Stasiun Gambir.
Calon penumpang kereta api jarak jauh cukup mengisi Corona Likelihood Matrix atau CLM.
Melalui aplikasi Jakarta Kini sebagai pengganti SIKM.
Namun, syarat ini juga tidak diperiksa oleh petugas di stasiun.
Petugas hanya meriksa kartu identitas penumpang, tiket, dan surat keterangan sehat.
Atau hasil rapid maupun swab test.
Namun.
Banyak penumpang yang tidak memenuhi persyaratan dan gagal berangkat.
Sejumlah calon penumpang bahkan masih ada yang belum mengetahui.
Adanya persyaratan hasil dari rapid test atau swab test. Saya mau pulang ke Tegal. Ya memang ada urusan mendadak, jadi kita juga nggak tahu masalah pakai surat keterangan kesehatan.
Penumpang yang tidak memenuhi syarat keberangkatan langsung dapat membatalkan tiket.
Di loket stasiun dan mendapat pengembalian secara penuh.
Bandara Soekarno-Hatta mengatakan sejauh ini belum ada koordinasi dengan pihak DKI Jakarta.
Dalam hal penerapan CLM tersebut.
Calon penumpang cukup dengan menunjukkan identitas diri, tiket pesawat,
Dan surat keterangan bebas COVID-19 sebagai syarat perjalanan penerbangan.
Terkait dengan pemberlakuan CLM.
Kita tentu koordinasi ya nanti antara instansi dengan Pemprov DKI. Ya.
Untuk sementara pemeriksaan SKM.
Di kedatangan Terminal 2 maupun Terminal 3 itu tidak ditiadakan seperti itu.
Sejak tidak diberlakukannya SIKM pada 14 Juli lalu,
Data tersebut senada dengan pergerakan penumpang.
Tim Liputan CNN Indonesia.